Saat ini DKI Jakarta memiliki 44 puskesmas kecamatan dan 290 puskesmas kelurahan.
Standar layanan kesehatan puskesmas terus diperbaiki, yakni peningkatan akses dan mutu pelayanan.
Layanan klinik yang dimulai dari poli paru hingga poli jiwa, komputerisasi sistem informasi, tenaga kerja yang ramah, dan ambulans.
Seperti layanan kesehatan di Puskesmas Setiabudi, Jakarta Selatan.
Hal ini dirasakan oleh Lim Itnio, wanita berusia 69 tahun ini sudah 30 tahun menggunakan layanan kesehatan Puskesmas Setiabudi.
Ia mengaku layanan puskesmas saat ini terus mengalami peningkatan.
Anaknya bagus, dokternya, susternya, semuanya. Hal ini juga dirasakan oleh Samsul Komari. Sudah 2
Tahun, pria ini rutin mengantar ibunya, Siti Komaria, 84 tahun, yang melakukan pemeriksaan setiap bulan di Puskesmas Setiabudi.
Namun Samsul masih menyayangkan antrian yang sangat lama.
Untuk secara umum pelayanan dokter dan obatnya itu bagus, relatif bagus.
Cuma hanya satu ya untuk orang tua dalam waktu menunggunya aja.
Jadi antriannya itu yang agak lama.
Jadi kita kesian sama orang-orang yang tua, yang udah uzur, menunggu terlalu lama karena memang terlalu banyaknya warga yang memang berobat ke sini.
kepala bidang pelayanan kesehatan dinas kesehatan
Kepala Bidang Pelayanan Kesehatan Dinas Kesehatan.
Luigi menyampaikan peningkatan layanan kesehatan ini untuk membuat Jakarta menjadi sejajar dengan kota dunia lainnya.
Kita juga sedang melakukan transformasi ya, Mbak.
Transformasi pelayanan kesehatan.
Jadi kita fokus juga nih Mbak, gimana Jakarta bisa menjadi kota jasa yang sejajar dengan kota dunia lainnya.
Jadi bila ada gap-gap yang sekarang ditemukan, itu akan menjadi prioritas kita untuk dilakukan apa.
Penyempurnaan dari standar yang ada.